Wetan kidul kulon lor. Dhuwur.
Kabeh podo tak kongko.
Marang jabang bayine Andini. Ojo.
Nyawane musuhku. Ilmunya.
Jagoan-jagoan Mataram yang hanya jago kandang.
Hebat di dalam keraton.
Setelah keluar dari keraton.
Boleh dicoba, Bapak Tua. Silahkan.
Jajal jagoan.
paman tetap hebat

Tidak usah dikejar. Biarkan saja. Aku yakin mereka tidak akan mengganggu.
Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Ya, ternyata aku sudah tua. Baru beberapa jurus saja sudah habis.
Tenaga. Tidak, Paman. Paman tetap hebat. Lindu Aji, ini Pitaloka.
Keponakanku. Lindu Aji. Di mana Malampir menyembunyikan cemeti sakti Amarasuli? Malampir, di mana Malampir menyembunyikan cemeti sakti Amarasuli? Untuk apa kamu menanyakan cemeti itu? Oh, jangan-jangan kamu berniat untuk mencurinya.
Aku tidak mungkin melakukan itu.
Mak Lampir, sekarang sudah tidak ada yang harus kita takuti lagi.
Sembara tidak akan berkutik tanpa cemeti Sakti Amarsuri.
Dan Wak Bayau, sebentar lagi dia akan dijemput oleh kematian.
Kakang, aku datang, Kakang.
Kamu lagi, Lampir.
Berani-beraninya kamu mengganggu semediku.
Pak Bayo sedang menghimpun kekuatan untuk melawanku.
Dan aku tidak mungkin bisa melawan mereka sendirian, Kakang.
Maka dari itu, aku memerlukan bantuanmu.
Itu salahmu, Lampir.
Kau menyalahkan aku.
Ya, kamu sudah mengabaikan nasihatku untuk menyempurnakan ajian setan jangki.
Dan sekarang, tumbal-tumbal yang sudah kamu persembahkan.
Tidak ada gunanya, Lampir.
Semua sia-sia saja.
Sungguh sial nasibku.
Lalu Kakang, apa yang harus aku lakukan?
Kamu harus memulai lagi dari awal.
Untuk mengumpulkan 10 tumbal pengantin wanita.
Dan jika sudah terkumpul semua, baru ajian setan janggimu akan sempurna.
Dan kamu akan dengan mudah mengalahkan.
Siapa pun yang menjadi musuh.
Ah.

Aku akan menuruti semua perintahmu.
Lan kabeh sedulur gaibku kang.
Rekso ing kene. Gede cilik tua enom.
Wetan kidul kulon lor dhuwur ngisor. Sira.
Yen durung koroon kate.
Baik, Gusti Tumenggung.
Saya akan coba memeriksa penyakitnya.
Bunda, hentikan, Bunda.
Laras, kamu tidak apa-apa.
Ini aku suamimu, sadarlah.
Andini, sadarlah Andini.
Jangan sakiti Bunda.
Kanjeng Bunda, sadarlah.
Ini keluargamu sendiri.
Aku Panji, Bunda.
Ibundamu sepertinya sudah tidak bisa mengenali kita lagi.
Tentu saja Andini tidak mengenal kalian lagi.
Karena dia berada dalam pengaruh kekuatan Bu Putri.
Apa kamu sudah menemui bibimu?
Jadi kamu belum ke rumah ya?
Saya memang mau ke rumah paman.
Tapi di jalan saya ketemu orang-orang Kedemangan.
Katanya paman diculik sama Gagah Rodra.
Makanya saya langsung saja mencari paman.
Ada apa tanganmu?
Aku cuma sedikit kelelahan.
Yang suka Paman ceritakan itu.
Wah, mudah sekali.
Aku pikir sudah tua.
Ternyata masih muda.